Jadi begitu rupanya. Kalau aku menyerang dia, kau juga ikut kesakitan.
Aku pun tidak tahu.
Tapi kita harus berhati-hati.
Cukup sampai di sini saja aku bermain-main dengan kalian.
Ayahanda kalian.
Tidak akan lolos.
Kita harus menolong Ayahanda Prabu.